saya sudah empat tahun dan saya tidak bisa memberitahu kebahagiaan yang menunggu malam ini
saya tidak bisa memberitahu kebahagiaan yang menunggu malam ini
Kadang kalau nonton film romantis, ingin rasanya punya kisah cinta romantis yang sehidup semati seperti Romeo dan Juliet. When he shall die, cut him out in little stars. He will make the face of heaven so fine.
Atau kisah cinta yang magis seperti di film Cinderella.
Tapi seandainya mereka hidup di zaman sekarang, bisa jadi kisah cintanya tidak seseru atau seindah yang tersaji di film.
You to be my princess.
Di zaman sekarang, kalau ingin mencari pasangan cukup buka handphone.
Klik sana, klik sini, langsung bisa cari pasangan melalui aplikasi Kencan Online.
Saya jadi penasaran nih, apakah kaum milenial yang tidak bisa lepas dari dunia maya ini?
Beneran pernah atau masih memiliki akun kencan online?
Orang pernah, kebetulan saya juga pernah waktu kuliah make. Jadi kayak
Jadi buat teman pertukar pikiran, terus kayak curhat gitu doang sih.
Kayak Tinder atau sebelumnya BeeTalk, mungkin yang dulu pernah terkenal itu ya.
Itu udah pernah.
Iseng, tapi kalau memang bisa jadi cari teman ya nggak apa-apa kan gitu.
Nah, pakai Tinder dulu.
Ya nyari relasi sih sebenarnya, nyari partner.
Ujungnya nyari pasangan sih ya, yang pasti ya kalau dari Tinder yang match. Gitu.
Wah, ternyata rata-rata memang pernah punya pengalaman menggunakan aplikasi kencan online ya.
Tapi gimana sih sebenarnya tren pencarian jodoh di dunia maya ini dari kacamata pakar?
Pengguna usernya sendiri.
Sebenarnya biro jodoh semacam ini sudah ada dari era mama papa para kaum milenial zaman now loh.
Bedanya dulu mereka menjodohkan orang bermediakan telepon, lalu ada juga lewat koran alias surat kabar.
Yang berawal dari geserkan.
Kiri di dunia maya dan berakhir di KUA.
Seperti kisah cinta Lingga dan Citra.
Kenalnya di 2014, matchingnya di 2014.
Kalau saya sendiri waktu itu install Tinder ya karena sesuatu yang baru ya, bisa bisa berkenalan dengan lebih banyak orang.
Kemudian akhirnya matching dengan ibu yang satu ini.
Tuh, terbuktikan aplikasi pencarian jodoh bisa menjadi salah satu sarana bagi para pencari cinta menemukan pasangan yang didamba.
Tapi untuk mencegah terjadi hal yang tidak diinginkan, ada baiknya kita perhatikan hal-hal seperti yang pertama.
Jangan berikan informasi pribadi secara mendetail.
Yang kedua, santai kayak di pantai.
Jangan terburu nafsu untuk bertemu.
Yang ketiga, jangan mudah terbuai.
Penting nih buat yang gampang baper alias bawa perasaan.
Yang keempat, jangan gunakan foto profil yang vulgar dan terkesan mengundang.
Yang terakhir, jangan ragu untuk menghapus status match Anda pada seseorang.
Jika sudah mendapatkan sinyal bahwa pasangan match Anda sudah aneh nih.
Tim Liputan, CNN Indonesia.